Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show.
Di tengah polemik penolakan kedatangan Timnas U20 Israel, PSSI membawa kabar mengejutkan.
FIFA membatalkan pengundian atau drawing Piala Dunia U20 yang sebelumnya dijadwalkan di Bali 31 Maret nanti.
Apakah ini jadi penanda Indonesia sebagai tuan rumah Piala Dunia U20 terancam batal?
Lantas bagaimana jalan tengah memecah kebuntuan polemik ini?
Malam ini kita akan langsung membahasnya dengan narasumber di studio.
Saya perkenalkan satu-satu, ada anggota Komite Eksekutif PSSI atau Exco PSSI.
Ada koordinator Save Our Soccer, Bang Akmal Maharli. Selamat malam, Bang Akmal.
Ada mantan pengurus PSSI Pak Yesayas Octavianus. Selamat malam, Pak Yesayas.
Sorry, ya, selamat malam. Saya perlu ralat, saya tidak pernah ada di PSSI.
Oke, pernah maju dalam kontestasi.
Ya, tapi tidak pengurus, tidak mantan pengurus. Kemarin Mungkin pakai saja wartawan senior.
Oke, wartawan senior olahraga Pak Yesayas Octavianus.
Ada Sekjen PDI Perjuangan sekaligus pakar geopolitik Unhan RI.
Ini harus komplit katanya Mas Hasto Kristianto, soalnya habis dapat doktor dia dari Unhan.
Selamat malam Mas Hasto, terima kasih sudah hadir.
Ada Wasekjen MUI Arief Farudi. Selamat malam, Pak Arief.
Oke, saya langsung saja karena ini beritanya bergulir terus.
Masyarakat pecinta olahraga menunggu Bang Arya.
Kemarin PSSI sudah menggelar.
Konpers bahwa FIFA secara resmi membatalkan drawing ataupun pengundian terhadap Piala Dunia U20.
Yang harusnya berlangsung 31 Maret di Bali nantinya.
Akhirnya dibatalkan sampai batas waktu yang tidak ditentukan.
Artinya apakah kemudian ini murni faktornya penolakan dari Gubernur Bali atau ada faktor lain, Bang Arya?
Begini, awalnya adalah karena dari belum ada surat dari FIFA ya resmi.
Cuma di sana sudah disampaikan kepada.

Maka perlu untuk membatalkan seluruh vendor-vendor yang memang berhubungan.
Karena kan tanggal 31 udah dekat waktunya.
Negara-negara akan datang ke Bali.
Maka itu daripada bergulir nanti jadi sesuatu yang tidak malah kontroversi.
Maka kami PSSI mengambil sikap gitu ya, walaupun belum ada surat dari FIFA secara resmi.
Kami mengambil sikap untuk menyampaikan ke publik.
Supaya tidak ada simpang siur terhadap masalah drawing.
Karena ini kan udah dibatalin semua nih.
Pesawat dibatalkan, hotel dibatalkan, semua dibatalkan.
Jadi kan bisa simpang siur nanti semua.
Dan ini bisa jadi bola liar kalau tidak kami luruskan mengenai hal itu.
Dan itu adalah karena sikap dari pemerintah Gubernur Bali yang memang menolak dilakukannya drawing.
Yang akan dilakukan tanggal 31.
Tanggal 31 di Maret ini.
Jadi kan artinya tinggal beberapa hari lagi gitu ya.
Jadi itu ya memang kami perkirakan karena itu gitu.
Jadi pembatalannya bukan dari FIFA ya?
Surat resmi belum ya?
Surat resmi pembatalan drawing itu sudah ada dari FIFA? Surat resmi belum.
Surat resmi belum ya?
Tapi kami dari FIFA sudah diberikan kepada LOC bahwa ini dibatalkan di Bali.
Maka semua diminta, ini sebenarnya urusan teknis.
Supaya semua vendor-vendor diberikan informasi.
Daripada nanti ini pasti ke mana-mana.
Bukan. Ini pasti sampai ke mana-mana.
Kan vendor disampaikan ke media yang memang media partner disampaikan juga.
Kan ada media partnernya dong.
Ini disampaikan juga, ini kan akan jadi bola liar nantinya.
Nah, daripada jadi bola liar, kami mengambil sikap untuk menyampaikan kepada publik.
Apalagi kan ini kan tekanan banyak sekali kepada kita.
Maka kita harus menyikapi ini dengan baik.
Maka kita menyampaikan pada publik apa yang sedang terjadi.
Jadi faktor tunggalnya, faktor utamanya memang karena penolakan Gubernur Bali Iwayan Koster.
iya kami percayakan seperti itu
Karena dibatalkan dengan sendirinya oleh mereka di Bali.
Itu reaksi FIFA seperti apa? Apakah kemudian FIFA kecewa dengan pembatalan ataupun penolakan dari Gubernur Bali?
Kalau ekspresi kita nggak bisa bilang ekspresi ya.
Tapi yang pasti kan dengan dibatalkan berarti kan ini mundur semua.
Kan kita itu di drawing itu kan udah pembagian pool ya.
Pool semua negara-negara akan ada pembagian pool.
Udah tahu nih siapa aja bermain di mana.
Nanti kan akan keluar tuh poolnya, pool misalnya A, B, C, D dan sebagainya.
Nah itu kan.
Dengan mundur pasti akhirnya kita nggak tahu nih bagaimana kelanjutannya.
Karena itu semua punya timeline yang sangat ketat untuk itu gitu.
Jadi kalau ini mundur, maka ini akan memundurkan semua gitu.
Oke, komunikasi PSSI dengan FIFA sejauh ini bagaimana?
Karena kami dengar Pak Erick Thohir, Ketua Umum PSSI, sedang terbang ke Swiss, ke Zurich untuk bertemu dengan Presiden FIFA.
Belum, belum. Belum terbang.
Artinya kan Pak Erick itu akan berkoordinasi dulu dengan PLT.
Kemenpora, kemudian juga berkoordinasi dengan Kemenlu, Menlu.
Dan juga akan menyampaikan ke Pak Jokowi posisi ini.
Kemudian nanti Pak Erick akan berinisiatif untuk pergi ke FIFA untuk menyampaikan semua proses.
Dan kita coba lobby, mencoba untuk, kan kita tahu nih konsekuensi dari sebuah penolakan, nanti Mas Amal juga bisa cerita ya.
Kalau kita kan tuan rumah gitu ya.
Tuan rumah ini tentunya punya konsekuensi logis.
Dan bahwa kita hukum juga ada ya.
Karena kita kan yang dulu mengajukan.
Jadi kan kita dulu tahun 2019 itu mengajukan sebagai tuan rumah.
dan memang pada saat itu kan kita nggak ada yang tahu itu kalau siapa yang lolos kan nggak ada yang tahu
Tapi kan sudah ada jaminan pada.
Ya, dan kita memberikan jaminan.
Memberikan jaminan bahwa ini kita akan selenggarakan dengan baik.
Makanya semua kepala daerah pun itu menandatangani itu.
Bahwa mereka siap sebagai tuan rumah, termasuk juga dalam arti tuan rumah drawingnya.
Berarti termasuk Gubernur Bali dan juga Gubernur Jawa Tengah itu ikut menandatangani host agreement ya?
Dengan sendirinya semua kepala-kepala daerah itu pasti menangani hal tersebut.
Jadi seperti itu yang kita, dan nanti konsekuensinya pasti ada konsekuensi.
Yang itu yang kita khawatirkan.
Kita bicara konsekuensi nanti nih.
Tapi ini dari PSSI.
Apakah kemudian mendapatkan reaksi?
Dari FIFA, bagaimana sebetulnya reaksi mereka dengan melihat ketidakkomitan ini dari Indonesia sebagai tuan rumah?
Terutama kepala daerah ini.
Nanti kan ketika kita ketemu ya.
Waktu nanti Pak Erick ketemu dengan FIFA itu kan pasti kita tahu.
Kita tahu bagaimana semua ekspresi, semua apa pun itu kita bicarakan.
Dan kita akan sampaikan semua juga apa yang memang terjadi dengan kondisi bangsa kita.
Jadi kita akan sampaikan itu ke mereka.
Dan ini mudah-mudahan ada sesuatu jalan keluar yang bisa kita lakukan.
Tapi kalau nggak ada ya nanti kita ngomong lah mengenai konsekuensi ya.
Tapi yang pasti memang ini bagi kami sebagai penyelenggara ini cukup berat gitu ya.
Harusnya ini terselenggara dengan proses yang ada, dengan timeline yang ada.
Ini kan jadi mundur semua dan proses ini ya agak terganggu.
Tapi yang pasti kan kita sampai hari ini.
Tahu mundur sampai kapan ya?
Dan belum tahu apakah siapa tuan rumah drawingnya dan sebagainya gitu ya.
tuan rumah drawing ya
Dan sekarang sampai hari ini juga.
Kemarin, tadi ya.
Itu juga teman-teman dari FIFA juga masih mengecek lapangan.
Kesiapan dari Manahan dan sebagainya.
Dan prosesnya cukup baik gitu ya.
Artinya mereka udah lihat rumput kita, lapangan kita bagus.
Dari enam stadion oke semua?
Tribun kita oke gitu ya.
Nanti perbaikan-perbaikan kan udah kita kemarin kan waktu Pak Erick berkunjung itu kan semua dilakukan perbaikan semua.
Stadion terus di push, dipercepat semua perbaikan-perbaikan yang ada gitu.
Kabarnya ada pemindahan lokasi.
Drawing, salah satunya Jawa Timur yang menjadi alternatif, itu betul nggak?
Karena kan gini, itu kan tidak mudah juga untuk mengganti-ganti tempat drawing ya.
Jadi kita nggak bisa mengatakan alternatif.
Soal ada yang mengajukan diri sebagai pengganti Bali itu ada.
Pasti ada, nggak mungkin dong.
Semua pasti bicara bahwa kami siap dan sebagainya.
Ya ada berapa provinsi lah, Mbak.
Oke, di antara empat provinsi lain yang menjadi penyelenggara ya.
Harus ke dalam empat provinsi itu kan?
Ya, nggak harus.
Harus di beberapa provinsi tersebut.
Oke, saya mau ke Mas Hasto dulu.
Mas Hasto, dua kepala daerah PDI Perjuangan, Gubernur Bali dan juga Gubernur Jawa Tengah itu sudah tanda tangan sebetulnya.
Host agreement 3 tahun yang lalu untuk komitmen menjadi tuan rumah Piala Dunia U20.
Tapi kemudian ada pernyataan menolak kedatangan timnas U20 Israel.
Ini perintah partai, alasannya apa, Mas?
Yang pertama ucapin selamat dulu ke CNN dong.
Karena database-nya lengkap sekali tadi yang untuk menunjukkan.
Bahwa sudah lama kita dibutakan oleh sejarah.
Dan yang kedua, kita harus melihat konteks juga secara internasional.
Bahwa ini mengemuka itu juga karena dipicu oleh FIFA ketika menolak keterlibatan Rusia.
Dengan alasan juga kemanusiaan hukum internasional.
Dan kemudian kita melihat pada bulan November setelah Benjamin Netanyahu terpilih tahun lalu.
Itu kan muncul suatu kekuatan kelompok sayap kanan.
Yang kemudian menyadarkan kita bagaimana Israel melanggar hukum hukum internasional atas resolusi Dewan Keamanan PBB.
Dan juga menyentuh aspek yang sangat fundamental dalam kehidupan kita, yaitu kemanusiaan.
Dan kemudian dalam konteks nasional kami setuju sekali.
Kami mendukung seluruh gagasan Presiden Jokowi melalui ketua umum yang baru.
Di dalam menjadikan Indonesia untuk mengangkat martabat bangsa melalui olahraga.
Bahkan kemudian berbagai upaya di dalam menghasilkan kesebelasan sepak bola yang handal kita dukung dari dini.
Tetapi kemudian konteksnya sekali lagi, apa yang digambarkan sangat baik dengan Pak Jokowi.
Yang konsisten dengan keberhasilan di Asian Games ini ternyata di tingkat praktek menemukan suatu persoalan baru.
Persoalan terkait dengan kemanusiaan.
Dan kemudian ada juga aspek aspek lain terkait dengan keamanan.

Gerakan anti kemanusiaan dari Israel ini kemudian memunculkan suatu solidaritas, membangunkan kita yang sudah lama tertidur terhadap persoalan yang sangat sensitif ini.
Maka atas dasar ini muncul berbagai upaya-upaya yang juga mengancam suatu keamanan yang terjadi di Bali.
Pak Koster masih trauma dengan kejadian yang ada di

Ancaman ini kan juga sebagai pemimpin.
Beliau menerima masukan masukan terhadap berbagai potensi eskalasi terhadap kedatangan Israel untuk merespon atas kekejaman Israel di tepi barat.
Jadi informasi intelijen bahwa akan ada bom itu memang
Informasinya dari mana kita nggak tahu.
Tetapi berbagai analisisnya kan seperti itu.
Dan kemudian sebagai kader partai, ya jangan hanya tidak hanya Pak Koster, Pak Ganjar, kemudian di Surabaya muncul.
Kami punya kesadaran ideologis.

Apalagi kemudian setelah kami melihat berbagai dokumen-dokumen tentang konferensi Asia Afrika yang sejak awal mendukung kemerdekaan Palestina.
Dan saya pribadi sudah melakukan lobby-lobby sejak Agustus yang lalu.
Ya, ke pemerintah untuk memberikan masukan bahwa ada potensi bahaya terkait dengan kehadiran Israel ini.
Tetapi kan berbagai lobby-lobby ini kan memang baru diperburuk situasionalnya setelah terakhir kemudian Menteri Keuangan.

Bagaimana bangsa Palestina itu tidak ada.
Eropa Barat protes, Amerika protes, Vatikan protes.
Kemudian kami melihat ada kecenderungan ini sebagai persoalan agama.
Padahal ini bukan persoalan agama, ini persoalan kemerdekaan sebagai hak segala bangsa.
Dengan demikian, apa yang oleh Pak Koster, Pak Ganjar muncul dari suatu kesadaran ideologis sebagai kader partai untuk menjaga marwah Indonesia.
Tetapi di sisi lain tetap mencari jalan.
Karena kami percaya Pak Jokowi mampu mencari suatu jalan tengah yang sangat baik, misalnya pertandingan terkait Israel diadakan di Singapura.
itu sudah ditutup opsinya
Surat Pak Koster itu kan sebenarnya kan tertutup, tetapi kan bocor, berarti udah kehendak dari Tuhan Yang Maha Kuasa untuk kita respon dengan sebaik-baiknya.
Yang penting cita-cita membangun sepak bola itu jauh lebih penting daripada sekedar untuk menjadi event organizer sepak bola.
Oke, Mas Sesto, tapi penolakan dua gubernur Anda itu, terutama gubernur Bali itu.
Berdampak pada pembatalan drawing yang diselenggarakan pada tanggal 31 Maret itu, PDIP menyadari nggak, Mas?
Ya, suatu sikap yang memerlukan kekokohan dalam prinsip membawa konsekuensi.
Ya, itu bagian dari konsekuensi pilihan daripada apa apa dengan dibalik.
Ketika kita berbicara mendapat informasi sedikit tentang potensi keamanan di Bali saja, karena Bali ini kan sangat bagus untuk mengangkat isu-isu internasional.
Itu pun kami waspada.
oke kita berbicara tentang potensi keamanan di bali saja karena bali ini kan sangat bagus untuk mengangkat isu isu internasional
Karena Bali ini kan nilai-nilai kemanusiaan itu kan tumbuh menjadi tradisi kehidupan masyarakat Bali ini yang dijaga Pak Koster.
Oke, potensi keamanan di Bali yang tadi dikhawatirkan oleh Gubernur Bali, Pak Wayan Koster, gimana Bang Arya?
Kami nggak bisa bicara sejauh keamanan ya, PSSI itu kan penyelenggaraan. Artinya kan kita ada bagi-bagi tugasnya.
sama seperti kalau keamanan atau kekepanan
Ya kalau keamanan ya itu berarti tugasnya Pak kepolisian kita gitu.
Tapi jaminan dari Polri dan juga TNI kan sudah diperintahkan oleh Presiden.
Ya, sampai hari ini kan belum ada keberatan dari kedua lembaga tersebut.
Kami PSSI itu kan penyelenggara.
Bukan untuk masalah keamanan ya, pembagian tugasnya adalah teman-teman dari kepolisian.
Demikian juga soal diplomasi politiknya.
Itu teman-teman Kemenlu yang menangani.
Kami PSSI ini ya penyelenggara bagaimana menyiapkan timnas, bagaimana penyelenggaraan baik.
Itulah tugas dari pers.
Mei 2018 terjadi bom bunuh diri di Surabaya.
Akhir-akhir ini juga bagaimana gerakan-gerakan ya itu terjadi.
Sehingga secara empiris kita tidak bisa menutup mata bahwa itu ada suatu potensi.
Tetapi yang juga jauh lebih penting adalah dengan kedatangan Israel ini.
Ini kan membangunkan kesadaran terhadap tugas kita sebagai bangsa.
Untuk menjadikan juga.
Olahraga sebagai bagian dari diplomasi yang sangat penting dalam menyampaikan sikap sikap politik luar negeri kita.
Dan sebelumnya kan ada yang mempersoalkan mengapa di IPU kemudian kita tidak mempersoalkan.
Itulah bagian sisi-sisi gelap ketika sejarah itu belum menguat dan disadarkan oleh aksi kekerasan yang dilakukan oleh Israel di tepi barat.
Kalau dari PDI Perjuangan persoalan keamanan dan juga persoalan tadi solidaritas karena ada penjajahan dan juga kolonialisme.
Begitu ya Mas Hasto ya.
Rusia juga ditolak.
Kalau dari MUI sikapnya bagaimana setelah penolakan kemudian muncul beragam?
Apakah MUI akan tetap pada sikapnya menolak atau terbuka untuk berkomunikasi?
Karena kan ini ternyata sudah dibatalkan drawingnya, pengundiannya di Bali.
MUI sikapnya bagaimana, Pak Arief?
Ya, MUI sebagai tempat berkumpulnya ormas Islam dan tokoh Islam itu percaya bahwa sepelik apa pun.
Serumit apa pun problematika bangsa, problematika rakyat ini, percaya bisa diselesaikan melalui dialog.
Pasti ada jalan keluar.
Hasil dialognya apa? Ormas Islam dengan PSSI kabarnya sudah ada komunikasi.
Ya, dialog ini sebagaimana yang sudah saya sampaikan itu masih pada tahap antara MUI dengan ormas-ormas Islam.
Sesungguhnya masih ada satu tahap lagi yang agar dialog yang kita dapat itu hasilnya komprehensif dan representatif, yaitu dialog dengan umaro.
Atau dengan pemerintah.
Dalam hal ini mungkin misalnya kita nanti dengan Polhukam, dengan Kemenlu, terutama Kemenlu, dan tidak menutup kemungkinan dengan PSSI.
Oh, jadi belum ada komunikasi?
Belum, dan ini memang kita sedang menunggu.
Oke, jadi MUI sikapnya dalam posisi menunggu komunikasi dengan PSSI.
Kenapa belum ada komunikasi, Bang Arya? Ini kan salah satu stakeholders yang kemudian melakukan penolakan ya.
Gini, bukan kita tidak melakukan pendekatan formal dan sebagainya, ada informal dan sebagainya juga ada. Tapi
Yang pasti ya, seperti yang saya katakan tadi, bahwa memang di kita juga ada pembagian bagi tugasnya gitu.
Jadi memang bukan semua harus PSSI yang ngambil alih semua untuk ini, enggak lah gitu ya. Kita bagi-bagi tugas.
Karena ini semua kan seperti Inafoknya itu kan di situ ada Kemenpora juga gitu ya. Jadi memang kita bagi-bagi tugas dalam hal itu.
Jadi kita juga nggak mau juga melangkah terlalu jauh sebelum yang lain juga masuk untuk itu.
Oh, jadi Kemenpora yang semestinya menjalin komunikasi.
Menpora, ada Menko Polhukam dan sebagainya.
kemenpora itu juga proses yang memang berhasil
Kami harus melalui proses itu.
Oke, saya mau ke Mas Akmal. Mas Akmal, alasan yang disampaikan tadi oleh PDI Perjuangan,
Oleh ormas ormas Islam itu alasan yang logis atau bagaimana menurut Anda?
Untuk konteks politik logis. Tapi untuk konteks sepak bola, sepak bola ini kan punya lex sportiva tersendiri.
Di mana anggota-anggota dari FIFA itu punya kedaulatan yang dihormati oleh FIFA dalam hukum mereka.
Baik itu dalam law of the game-nya maupun dengan regulasi regulasi lainnya yang sudah mereka sepakati.
Jadi ketika mereka menjadi anggota FIFA, mereka itu adalah bagian yang dilindungi oleh FIFA, termasuk Indonesia.
Dilindungi untuk kaitannya dengan sepak bola. Jadi kalau kemudian kita nggak bisa negara mengintervensi.
Mengintervensi misalnya sepak bolanya, tim nasionalnya kita mau pilih nih yang main si A, si B, si B, si C.
Yang ini nggak boleh, nggak bisa. Nah, kemudian hanya FIFA yang bisa menghukum anggotanya.
Seperti halnya tadi disebutkan Rusia, itu kan dihukum sama FIFA, ya kan? Dan kemudian kalau yang tidak dihukum sama FIFA.
Maka kedaulatannya harus jalan semuanya.
Tapi mengapa FIFA nggak menghukum Israel yang melakukan kekejaman seperti itu?
Nah, ini kan sekarang konteksnya agak berbeda.
Artinya kan ada standar ganda juga dari FIFA yang harus kita kritisi sebagai anak bangsa.
Harusnya memang seperti itu, dikritisi silakan dikritisi.
Tapi kan kemudian jangan kemudian menghambat pelaksanaan Piala Dunianya ini yang sudah di depan mata.
kan itu yang harus kemudian dicarikan solusinya
Tidak bisa menutup mata urusan kemanusiaan, apalagi FIFA berstandar ganda.
Terhadap Rusia dia menghukum. Indonesia kan juga tadi, Pak.
Terhadap Rusia, enggak, sebentar dulu.
Terhadap Rusia dia menghukum, terhadap Israel dia nggak punya keberanian untuk menghukum.
Lalu kita diam, kita membela.
Sekarang begini, ketika Rusia melakukan invasi.
Ya ini sama, ini.
Cerita dulu, Pak.
Ya, ini penduduk.
Iya, ini kan Rusia melakukan invasi ketika itu.
Ini konteksnya. Ketika Rusia melakukan invasi seluruh negara-negara peserta FIFA.
Meminta untuk Rusia menghentikan invasi kepada Ukraina.
Polandia, Swedia, Spanyol, termasuk Cekoslowakia dan lainnya meminta itu dihentikan.
Tapi Rusia tidak menghentikan itu.
Yang dilakukan. Nah, kemudian Rusia, semua anggota FIFA meminta untuk kemudian Rusia tidak dilibatkan dalam.
Pelaksanaan apa namanya kualifikasi Piala Dunia.
Kalau itu juga diminta oleh anggota FIFA untuk menolak Israel menjadi peserta Piala Dunia, bukan mustahil itu juga dipenuhi oleh FIFA.
Makanya kita dukung Pak Koster karena dia menjalankan tugas seperti Polandia.
Seperti Eropa Barat ketika mengusulkan kepada FIFA untuk menolak itu.
Tapi kan itu kan cuma dari.
Bukan orang Indonesia kan? Juga melihat seperti itu kan persoalan kemanusiaan.
Oke, kita juga.
Klaim dong juga ke FIFA ketika dia memiliki suatu standar ganda terhadap Rusia dia seperti itu, terhadap Israel dia nggak punya keberanian.
Kita juga kan juga punya standar ganda.
Politik kita juga punya standar ganda.
Kemarin kan kita faktanya yang disebutkan di CNN bahwa ada atlet datang, semua atlet datang.
Ya, bedanya konteks karena mulai pada bulan November setelah Benjamin Netanyahu terpilih, ini kelompok sayap kanan Israel.
Dia melakukan aneksasi.
Dia melakukan gerakan-gerakan anti kemanusiaan.
Ini yang menyadarkan kita bahwa ternyata sejarah kita itu gilang gemilang di dalam membela kemerdekaan Palestina.
Bahkan kita punya keberanian di dalam menolak Israel sehingga kita punya kompleks Senayan.
Kalau nggak ada Kanefo, nggak ada Kompleks Senayan.
Ya, tapi juga kita kan juga melakukan pertandingan juga dengan Israel, Pak.
Ya, makanya sekarang kita luruskan.
Tadi kan saya ngucapin selamat kepada CNN.
Memiliki database yang begitu besar.
Yang menyadarkan kepada kita betapa cukup lama kita terbutakan oleh sejarah.
Jadi mari kita kembalikan pada spiritnya.
Bahwa olahraga nggak bisa terlepas dari aspek kemanusiaan.
Ya, artinya sekarang kan tinggal kita konsisten atau tidak.
Tinggal nanti Agustus misalnya ada World Beach Games yang melibatkan juga 100 negara.
Di situ ada Israel. Artinya kita akan melepas itu kalau Israel ikut.
Kita juga ke depan tidak bisa kemudian mencalonkan diri.
Nggak berbeda, Bung. Ini kan Israel masuk ke wilayah kedaulatan negara kita.
Lah kan ini besok.
Jadi ketika Israel memang bertanding di Indonesia.
Selama proses yang terjadi dalam perdamaian terhadap Palestina.
Yang namanya resolusi PBB masih dilanggar, gerakan-gerakan anti kemanusiaan masih terjadi.
Sikap kita nggak akan berubah.
Artinya kan besok kita akan menolak World Asian World Beach Games.
Yang Harus seperti itu, harus konsisten.
Nanti misalnya kita nggak usah lagi mencalonkan diri jadi tuan rumah Olimpiade.
Kenapa? Pasti Israel ikut serta.
Oh, berbeda. Dalam konteks ini kita punya tugas untuk membangun persaudaraan dunia.
Maka dengan kejadian seperti ini.
Bagaimana kemudian pemerintah mengambil suatu langkah inisiatif untuk memimpin.
Sebagaimana Tiongkok, terbukti Iran dan Arab Saudi bisa bertemu.
Kita kan punya solusi atas konflik di Israel dan Palestina.
Hanya Israel tidak mau berunding terkait dengan penyelesaian konflik yang digagas oleh PBB.
Kita memberikan dukungan dan dengan kejadian ini kita menjadi aktor terdepan.
Sama dengan Tiongkok, sama dengan Amerika Serikat.
Yang mencoba untuk mendorong perdamaian di Timur Tengah karena itu tugas kita.
Maroko, Tunisia, Aljazair merdeka karena campur tangan kita, tinggal Palestina yang belum merdeka.
Oke, mau dijawab dulu?
Ya, saya pikir sih FIFA dalam konteks ini kan dia bicara soal sepak bola.
jadi tidak ada pengaruh soal politik dan sebagainya
FIFA ya. FIFA dalam konteks seperti itu.
Kalau kemudian Indonesia mau mendorong itu semua sebagai sebuah kekuatan.
Indonesia mau mengajak seluruh negara untuk protes kepada FIFA, silakan saja.
Ya iya, semua juga urusan politik, Pak.
Apakah kemudian FIFA memang ada irisan politiknya?
Ya itu tadi seperti yang disebutkan, seperti ke Rusia, FIFA bersikap seperti ini.
Tadi kan seperti dikatakan tadi Mas Akmal ya.
Bahwa ini di FIFA itu semua negara mengusulkan harta Rusia untuk di.
Pada saat itu ya?
Itu di drop dari sebagai keanggotaan dan Piala Dunia ya di sana.
Ini masalahnya nggak ada.
Ya, di sini sekarang sampai hari ini tidak ada usulan dari berbagai negara di FIFA untuk mengusulkan Israel di drop dari situ.
Ini bedanya di situ dia.
Ya, artinya olahraga juga berlaku suatu blok.
Ya, artinya.
Kan sama, sesuatu yang kita anggap netral tadi, tadi tesisnya.
Kan dikatakan bahwa FIFA ini netral dari campur tangan politik.
Buktinya urusan Rusia dia nggak bisa netral.
Urusan kemanusiaan tidak perlu usulan.
Urusan kemanusiaan, urusan suara hati.
Oke, saya mau ke Pak Yesayas dulu.
Pak Yesayas, Anda mengklaim kalau FIFA telah mengambil keputusan untuk membatalkan Indonesia sebagai tuan rumah Piala Dunia U20.
Itu infonya dari mana?
Ya, info dari sumber saya.
Yang secara kode etik jurnalistik memang dia minta dan tidak minta.
Pun kalau saya anggap itu sangat penting, saya tidak akan sebut.
Dan di forum yang terhormat ini saya tidak akan sebut sumber saya.
Tetapi info itu saya dapat kemarin sore, hari Minggu.
Langsung dia keceplosan.
Piala Dunia itu batal.
Terus dipindahkan ke Peru.
Ini sumbernya dari lingkaran istana atau gimana?
Pejabat pemerintah atau bagaimana?
Intinya dari ring satu istana.
Sebagai wartawan saya 33 tahun di Kompas.
Dan 33 tahun itu saya spesialis sepak bola dalam negeri dan luar negeri.
Saya konfirmasi sampai lebih dari dua kali.
Ke yang bersangkutan.
Iya, betul, betul.
Saya angkat ini di podcast YouTube. Silakan.
Sebelum saya naikin podcast, saya konfirmasi lagi.
Saya kasih judul.
Sumber itu mengatakan hari Minggu siang surat dari FIFA telah sampai di pemerintah Indonesia.
Lalu hanya dua poin itu yang dia katakan.
Isi yang lain tidak.
Yaitu satu, Indonesia batal.
Kedua, dipindahkan ke Peru.
Bagi saya itu sudah cukup kuat.
Sebagai langkah awal untuk membuka kotak Pandora ini.
Saya berharap ada respons dari pemerintah atau pihak-pihak yang terkait.
Pada hari Senin ini. Tapi.
Sampai sekarang sudah lebih dari 24 jam.
Karena podcast saya itu naik hari Minggu jam 8 malam.
Sampai sekarang tidak ada bantahan resmi.
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu.
Tetap bersama kami di Political Show.